Ini adalah momen mendebarkan bagi 68 orang calon pengibar bendera pusaka tahun 2022.
Pasalnya, ini adalah pertama kalinya mereka melihat dan mencoba langsung pakaian dinas upacara yang akan dikenakan 17 Agustus mendatang.
Fitting baju dilakukan Sabtu malam di Aula Sarbini, Taman Wisata Wiladatika, Cibubur, Jakarta Timur.
Kami memesan 68 kali 3. Karena kegunaannya yang pertama adalah untuk gladi resik, ya, gladi bersih.
Kemudian yang kedua, kita akan gunakan untuk pengukuhan yang akan dikukuhkan oleh Bapak Presiden.
Dan yang ketiga adalah pas tanggal 17 Agustus.
Kegiatan fitting baju dilakukan 10 hari.
Sebelum Capaska bertugas. Tujuannya untuk menyesuaikan kembali ukuran pakaian.
Untuk itu, seluruh Capaska diminta mencoba pakaian sambil melakukan gerakan kaki baris berbaris hingga mengangkat tangan.
Untuk mengibarkan bendera dan mengecek kembali kenyamanan di tiap sisi pakaian.
Selain itu, pemilihan bahan pakaian menjadi faktor penting yang harus dipenuhi oleh penyedia seragam.
Untuk bahan yang kami gunakan ini.
Saat dia bergerak, saat dia berjalan tegap, saat dia pengibaran itu akan memberikan kesan rapi.
Sebelumnya, Capaska sudah melakukan pengukuran tubuh saat pertama kali tiba di pemusatan Diklat 16 Juli silam.
Dengan fitting baju.
Putri Demes, Softan Herdiagama, Jakarta.